Masjid sebagai rumah ibadah dapat turut serta dalam upaya pelestarian lingkungan.
Sebuah program ramah lingkungan bertema Eco Masjid.
Hasil kerjasama Gerakan Indonesia Bergerak Menyelamatkan Bumi bersama dengan Majelis Ulama Indonesia.
Mengampanyekan gagasan ini.
Masjid Az-Zikro di Bukit Sentul, Jawa Barat.
Menjadi masjid percontohan untuk program Masjid Ramah Lingkungan.
Kompleks masjid seluas 3 hektare ini menjalankan konsep eco green.
Untuk menjadi eko masjid, ada 4 program utama yang harus dipenuhi.
Yaitu penghijauan, konservasi air, sanitasi, dan pengolahan sampah.
Konservasi air menjadi fokus utama pengelola Masjid Az-Zikro dalam memenuhi standar eko masjid.
Salah satunya dengan cara mendaur ulang limbah air wudhu.
Air bekas wudhu ditampung di tangki dan kemudian disuling agar bisa digunakan kembali.
Penggunaan air yang teratur sehingga tidak terlalu boros.
Walaupun toh kita mungkin orang-orang berwudu.
Makanya wudhu ini kita mulai hemat, kita bekerja sama dengan lingkungan hidup.
Pertama, kita air wudhu ini memang satu orang bisa menghabiskan 13 liter.
Dari mulai awal sampai akhir.
Tapi setelah kita mengadakan penghematan.
Itu dengan tidak istilahnya mengurangi kekhidmatannya wudhu.
Tapi penggunaan airnya hanya menjadi 3 liter.
Jadi caranya kita pakai alat masukin ke dalam.
Jadi tidak mengurangi airnya keluar.
Tapi di dalam memang kita udah tersaring gitu.
Konsep Eco Green yang diterapkan Masjid Az-Zikro memang lebih menitik beratkan pada penghijauan dan konservasi air.
Ketimbang dari segi arsitekturnya.
Kalau yang saya tadi amati.
Memang masjid itu sudah mencoba untuk menerapkan konsep yang ramah lingkungan.
Dalam hal mungkin lebih kepada utilitas, sanitasi.
Dan misalnya tadi dengan merecycling air wudhu untuk dijadikan air yang bersih kembali gitu ya.
Kemudian juga ada beberapa sumur resapan atau menggunakan sumur biopori ya.
Lubang biopori untuk menampung air hujan.
Menurut saya itu memang sudah cukup ya untuk bisa dikategorikan.
Ya, masjid itu sudah menerapkan.
Konsep ramah lingkungan atau mungkin ya eco masjid tadi ya.
Tapi kalau dari segi desain bangunan.
Kalau menurut saya memang masih banyak yang harus dicapai.
Selain Eco Masjid, ke depannya akan dilaksanakan juga program Eco Rumah Ibadah.
Dengan tujuan agar rumah ibadah dapat menjalankan fungsinya sebagai tempat penyampaian informasi bagi umat.
Dalam upaya pelestarian lingkungan. Manggar Fathani,